Pemirsa, kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian. Anda pernah merasa
Belangko KTP di kelurahan? Mungkin itu hanya contoh kecil.
Salah satu akibat dari
Mega skandal korupsi.
Dalam proyek KTP elektronik.
Yang merugikan negara senilai 2,3.
Menyeret sejumlah nama besar.
Mulai dari anggota Dewan Perwakilan Rakyat,
Hingga beberapa korporasi.
Diduga ikut menerima.
KPK harus bekerja.
Apalagi korupsi yang menyengsarakan rakyat.
Indonesia ini dilakukan secara
Struktural dan masif.
Pertanyaan agak lucu.
Sesungguhnya tujuan koruptor itu apa?
Untuk apa sejahtera?
Mungkin ingin memberi kebahagiaan kepada anaknya.
Kepada istrinya atau keluarganya.
Secara fitrah terdorong ingin berkecukupan.
Ingin memiliki harta.
Tidak bisa lepas pemirsa.
Bahwa manusia memang punya dorongan itu.
Karena kita diciptakan oleh Allah Al-Ghani.
Allah yang Maha Kaya.
Dan kita berasal dari surga.
Di mana kakek nenek moyang kita.
Yaitu Adam berasal dari surga yang berkecukupan.
Hingga alam bawah sadarnya.
Pada supraconscious mind-nya akan mendorong.
Juga ingin berkecukupan.
Fitrah seperti ini tidak bisa dilepaskan.
Di dalam hati manusia.
Bukan hanya ingin berkecukupan.
Tetapi di hati berbisik juga.
Bahwa kita harus terpercaya.
Kita akan malu.
Kalau sekiranya korupsi kita diketahui, kita malu tidak?
Tidak akan bangga.
Tidak akan mulia lagi.
Karena ada satu sifat yang dilupakan.
Dari mana dorongan bisikan ingin terpercaya itu?
Karena Dia adalah Allah Al-Mu'min.
Yang maha terpercaya.
Bahwa sebelum mega korupsi iktp ini.
Di hati kecilnya ada rasa ketakutan.
Di hati kecilnya ada rasa malu.
Lalu ia melakukannya di balik kegelapan.
Di balik sesuatu yang tidak nampak dan tak terlihat.
Atau mungkin mereka melakukan bersama-sama.
Tapi kelompok ini pun pasti akan sembunyi.
Bisikan yang terdalam.
Dari Allah Al-Mu'min yang terpercaya.
Akan hidup untuk menuntun dan membimbing kita.
Tetapi tertutup oleh nafsu yang menutup jiwa kita.
Karena itu, tidak cukup kita hanya ingat kepada Allah Al-Ghani yang Maha Kaya.
Tetapi ingat juga ada 99 sifat Allah.
Dan salah satunya Al-Mu'min yang maha terpercaya.
Yang Maha Jujur.
Oleh karena itu,
Kita semuanya di bulan Ramadan harus mampu menjernihkan.
Hingga kita mampu merasakan.
Radar hati kita mampu mendengar.
Hati kita mampu merasa.
Mata kita mampu melihat.
Yang selama ini mungkin mata kita tertutup oleh nafsu.
Telinga kita tertutup juga oleh belenggu.
Hati kita tertutup laksana batu.
Maka kita berpuasa satu bulan penuh.
Di tengah malam kita bangun untuk sahur.
Lalu kita berpuasa hingga maghrib datang.
Dan malamnya kita melakukan sholat taraweh.
Yaitu membersihkan hati kita.
Dengan cara seperti itu niscaya.
Ketika hati bersih, maka tak akan ada orang yang mampu atau berani melakukan itu.
Itulah mengapa bulan Ramadan datang kepada kita.
Kepada setiap pribadi manusia.
Bukan hanya mampu menahan makan dan minum.
Tetapi yang utama, mampu untuk tidak makan besi.
Tidak makan beton.
Tidak makan semen.
Dan tidak makan kertas-kertas yang bukan hak kita.
Puasa bukan hanya substansi makan makanan yang diharamkan.
Tetapi mampu menahan dorongan melanggar hati nurani kita.
Kita explore semuanya.
Kita dengarkan bisikan.
Di situ kita akan mampu mendengar di keheningan malam.
Di saat-saat lapar menuju pembuka puasa.
Di saat tengah malam ketika qiyamul lail.
Maka pada saat itu hati mampu mendengar dan merasa.
Inilah yang disebut pembersihan jiwa.
Hidangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum kematian datang menyusul kita.
Tak cukup Al-Ghani yang harus pelajari.
Tapi dengar Allah Al-Mu'min yang maha terpercaya.
Semoga bangsa Indonesia.
Diberikan karena rahmat.
Menjadi bangsa yang kaya dan makmur.
Inilah substansi adil dan makmur.
Allahumma ya Allah.
Dan hati kami terpercaya dengan kalimahmu.
Kabulkan ya Rob.
Hanya kepadamu kami meminta.
Kepadamu kami mohon pertolongan.
Amin ya rabbal alamin.